Komisi Pemberantasan Korupsi mencegah empat orang anggota DPRD Jawa Timur berpergian ke luar negeri terkait kasus dugaan suap alokasi dana hibah pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Pencegahan ke luar negeri terhadap empat anggota DPRD ini berkaitan dengan kasus suap yang melibatkan tersangka Wakil Ketua DPRD Jawa Timur Sahat Tua Simanjuntak.
Tersangka Sahatua Simanjuntak dan bawahannya terjaring operasi tangkap tangan setelah melakukan dugaan tindak pidana suap terkait alokasi dana hibah Pemprov Jawa Timur.
Sahat diduga menerima uang suap sebesar 5 miliar rupiah.
Empat orang yang dicegah ke luar negeri di antaranya Ketua DPRD Provinsi Jawa Timur, Kusnadi, Ketua DPRD Jawa Timur periode 2019 hingga 2024, Anik Maslahah, Anwar Sadat, dan Ahmad Iskandar.
KPK Ali Fikri, empat orang tersebut dicegah ke luar negeri selama 6 bulan ke depan hingga Juli 2022.
Menurut Ali, pencegahan dilakukan agar mereka bersikap kooperatif memenuhi panggilan KPK.
Jadi terkait dengan kebutuhan proses penyidikan perkara dengan tersangka STPS ini.
Tim penyidik KPK mengajukan tindakan cegah untuk tidak bepergian ke luar negeri.
Jenderal Imigrasi tentunya terhadap 4 orang yang menjabat sebagai anggota DPRD di Jawa Timur.
Tentu langkah cegah agar tidak bepergian ke luar negeri ini diperlukan sebagai kebutuhan proses penyidikan.
Di mana ketika empat orang ini dipanggil sebagai saksi begitu ya, dalam proses penyidikan ini tetap berada di dalam negeri.
Sehingga kooperatif hadir memenuhi panggilan.
Tim penyidik KPK yang kemudian kami juga berharap bisa kooperatif dengan jujur menerangkan.
Langsung di hadapan tim penyidik KPK.